Kita ke kabar lain, vaksinasi campak dan rubella di luar Pulau Jawa sempat terhenti lantaran masyarakat menolak menggunakan vaksin yang belum bersertifikasi halal.
Akibatnya capaian imunisasi tahap 2 jauh dari target sampai akhir pelaksanaan pada September 2018.
Destia dan para petugas Puskesmas Teluk Pinang menuju Dusun Murni, Kelurahan Teluk Pantaian, Kecamatan Gaung, Anak Seka.
Perjalanan dari Teluk Pinang ke Teluk Pantayan ditempuh dalam waktu 1,5 jam.
Dari Pekanbaru, ibu kota provinsi, waktu tempuhnya sekitar 9.
Hari itu adalah pelaksanaan sosialisasi dan imunisasi kembali di dusun yang menjadi wilayah kerja puskesmas.
Tempat Destia bertugas setelah sempat terhenti beberapa waktu. Ini yang kemarin kena umur 5 bulan.
Orang tua dan sekolah menjadi target utama.
Jadi kenapa penting imunisasi itu? Itu untuk mencegah, ya, mencegah supaya jangan sakit.
Kalaupun sakit terkena misalnya ya, tapi tidak akan berakibat fatal.
Destia dan para petugas kesehatan menyampaikan.
Rendahnya capaian imunisasi mengakibatkan tingkat penularan penyakit campak dan rubella cukup tinggi di sini.
Saat ini di daerah kami sendiri sebenarnya sudah terjadi kasus campak cukup banyak ya.
Dan sudah dikategorikan sebagai KLB.
Jadi sudah jatuhlah status daruratnya.
Jadi mungkin kita mempersuasinya.
Itu ya berupa kita tunjukkan ya bahwa seperti inilah kalau misalnya tidak divaksin.
SDN 005 Teluk Pantaian menjadi tujuan Destia dan petugas kesehatan Teluk Pinang berikutnya.
Destia memberikan vaksin campak rubella ke sejumlah murid.
Ada yang pasrah, ada yang harus dipegangi saat suntik vaksin.
Iya.
Sosialisasi hari itu bisa dibilang sukses.
Namun, sejak merebaknya isu halal haram vaksin campak rubella, banyak orang tua menolak anak mereka divaksin.
Lambatnya kepastian dari pemerintah dan lembaga terkait kampanye imunisasi campak rubella ini sangat dirasakan dampaknya oleh petugas di lapangan.
Berbagai bentuk penolakan menjadi tantangan yang harus dihadapi Destia dan rekan-rekannya.
Kalau untuk penolakan itu pasti ada ya.
Apalagi sudah ada isu-isu seperti itu tuh banyak sekali penolakan.
Kami sangat menyayangkan pemerintah pusat kenapa tidak dari awal itu melakukan komunikasi kepada MUI ya.
Sehingga kita di sini saat pelaksanaan tidak ada kendala gitu.
Data Kementerian Kesehatan per 25 September 2018.
Di tengah keraguan masyarakat mengenai vaksin campak rubella yang belum berlabel halal,
Ketua Majelis Ulama Indonesia Ma'ruf Amin sudah menegaskan.
Masyarakat boleh memvaksin anak-anak mereka, bahkan mewajibkan dengan alasan darurat kesehatan.
Dan tentu kami Majelis Ulama sudah mengeluarkan dua fatwa.
Sekarang Majelis Ulama siap untuk ikut terjun mensukseskan imunisasi rubella.
Namun, nantinya jika sudah ada vaksin campak rubella berbahan halal,
Vaksin produksi Serum Institute of India yang dipakai saat ini menjadi haram.
MUI Provinsi Riau juga mengatakan masyarakat boleh memberikan vaksin untuk anak-anak mereka.
Apalagi di Provinsi Riau capaian imunisasi campak rubella masih terendah kedua se-Indonesia.
Sikap MUI Riau tentu bersamaan dengan sikap MUI nasional tentunya.
MUI pada umumnya, karena domain masalah vaksin ini.
Jadi oleh karena itu ya sikap MUI Riau tentunya tidak bisa lepas dari apa yang sudah dilakukan di MUI pusat.
Dan karena kita juga bagian dari itu.
September sudah di penghujung.
Namun capaian imunisasi campak rubella luar Pulau Jawa masih jauh dari target yang ditetapkan.

Kementerian Kesehatan tak punya jalan selain memperpanjang pelaksanaan imunisasi.
Campak rubella ini. Masa imunisasi campak rubella.
kementerian keselatan tak punya jalan selain memperpanjang pelaksanaan imunisasi campak rubella

di samudia riau
di samudia riau